Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menyebut menyiapkan jabatan strategis di struktural partai untuk Sandiaga Uno.
Yang akan diumumkan resmi sebagai kader Partai Ka'bah dalam waktu dekat.
Meski belum memastikan, P3 menyebut masih ada kemungkinan nama Sandi akan diusulkan sebagai nama cawapres dari Ganjar Pranowo.
Seberapa besar kemudian peluang tersebut? Mana yang menjadi prioritas dari P3?
Menjadikan Sandi cawapres Ganjar atau menaikkan elektoral Partai Ka'bah di Pileg 2019.
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami melalui sambungan di luar studio.
Ketua DPP P3 Ahmad Baidowi. Selamat malam, Mas Awi. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat malam Bram.
Baik, langsung saja. Jadi jabatan strategisnya ini apa?
Strategis dalam arti hanya untuk pemenangan pileg atau kemudian strategis untuk bisa juga memenangkan Ganjar begitu, Mas Awi?
Ya, namanya jabatan strategis berarti cukup strategis. Artinya di atasnya ketua DPP lah, kira-kira begitu.
Tetapi bukan ketum, sekjen atau bendum. Nah, apa itu tentu nanti Pak PLT Ketua Umum Pak Mardiono yang akan mengumumkan.
Kalau tadi dikatakan apakah ini fokusnya pilpres atau P3 sebagai partai politik di parlemen, tentu target pertama adalah.
Menaikkan kursi di DPR dalam artian bisa lolos parliamentary threshold.
Yang kedua, bisa sama-sama mengantarkan Pak Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia yang terpilih pada Pilpres 2024 mendatang.
Tentu semuanya itu kan tidak bisa dilakukan secara tiba-tiba, tetapi harus melakukan langkah-langkah politik agar tujuan yang diinginkan oleh Partai Persatuan Pembangunan itu tercapai.
Nah, bergabungnya.
Pak Sandiaga Uno itu diharapkan untuk itu.
Baik, Mas Awi, saya ingin fokus dulu. Anda tadi mengatakan di atas ketua umum DPP begitu.
Artinya apakah ini majelis pertimbangan menjadi salah satunya?
Bukan, maksud saya itu di atas ketua DPP. Saya kan ketua DPP.
Ya kalau di atasnya ketua DPP apa kan kira-kira.
Gitu. Tetapi bukan ketua.
tapi cukup strategis lah posisinya nanti

Insya Allah itu pas dengan portofolio yang dimiliki oleh Pak Sandiaga Uno.
Sebagai tokoh nasional, beliau juga pernah menjadi calon wakil presiden di 2009.
Dan juga pernah menjadi wakil gubernur DKI Jakarta.
Oke, oke. Saya ingin mencoba menafsirkan, tapi kalau dari tugasnya apa kemudian?
Apakah memang untuk mendongkrak elektabilitas nanti pada saat perolehan di
ya dua hal tadi itu karena p tiga sebagai partai politik memiliki target loros parliamentary threshold dan kursi dpr nya naik
Karena P3 sebagai partai politik memiliki target lolos parliamentary threshold dan kursi DPR-nya naik.
Yang kedua, sebagai partai politik yang mengusung Pak Ganjar Pranowo, diharapkan juga bisa menyukseskan Pak Ganjar pada pemilu presiden di 14 Februari 2024.
Oke, lebih eksternal begitu ya, Mas Awi ya, dan juga sebagai vote getter begitu ya?
Ya, dua hal itu yang menjadi tanggung jawab yang harus dijawab oleh P3 hari ini.
Termasuk kader P3 siapa pun pengurus pasti memahami dua tugas utama itu.

nah kemudian belum ada kepastian apakah p tiga akan menangkap pak ganjar pranowo
Apakah kemudian nama Sandi akan diajukan walaupun kemudian PDIP mengatakan mempersilahkan begitu?
Nah, ini apakah memang nama Sandi ketika sah nanti menjadi kader akan langsung dimajukan sebagai cawapres kader P3 untuk Ganjar Pranowo begitu?
Di internal P3 ada mekanismenya, di antaranya selain rapat pengurus harian juga ada rapat pimpinan nasional. Nah,
Rencananya akhir pekan ini kita juga akan membahas, akan melaksanakan rapimnas.
nah ini apakah memang nama sandi akan diajukan walaupun kemudian pdp mengatakan mempersilahkan begitu

Dan kami katakan dengan tahapan-tahapan.
Itu maka ketika Pak Sandiaga Uno.
Maju masuk sebagai kader P3, maka peluang beliau untuk diusulkan sebagai calon wakil presidennya Pak Ganjar kepada PDIP itu semakin terbuka.

nah di dalam lovely
Peluang untuk diusulkan semakin terbuka.
Tentu semuanya sesuai mekanisme musyawarah antara PDI dan P3 dan partai-partai yang lain.
Yang jelas sebagai sebuah aspirasi tadi.
Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto sudah membuka diri.
Karena memang kita punya hak untuk mengusulkan.
Soal kepastian dia jadi digandeng Pak Ganjar atau tidak, itu kan langkah berikutnya.
Tapi yang langkah pertamanya ini peluang beliau Pak Sandiaga Uno.
Untuk diusulkan oleh P3 itu semakin terbuka lebar.
Ketika nanti sah sebagai kader P3 dan ber-KTA serta berjas P3.
Oke, lebih jelas begitu ya.
Tapi yang kemudian dalam perspektif P3 tentunya, Mas Awi.
Apakah kemudian dengan misalkan nanti diterima sebagai cawapres Ganjar,
Maka akan memperbesar, kalau saya mengutip apa sebutannya Mas Romi saat itu adalah saham seri A-nya begitu.
P3 untuk pasangan capres-cawapres.
Ataukah kemudian tidak perlu itu tapi cukup Pak Sandi menjadi kader dan juga pengurus saja?
Itu sudah cukup untuk elektoral di pileg nanti?
Seperti apa rencananya?
Ya, kalau harapan kita sesuai kesepakatan keputusan Rapimnas kelima di Yogyakarta.
Bahwa keputusan mengenai calon wakil presiden itu diserahkan kepada pengurus harian DPP.
Ada tanda kutip di situ, diharapkan calon wapresnya adalah kader P3.
Baik itu kader yang baru ataupun kader lemah, yang terpenting dia ber-KTA P3.
Kalau itu kemudian oleh pengamat politik ataupun siapa pun dimaknai ibarat kita di bursa efek.
Dimaknai sebagai saham seri A ya silahkan saja.
Tapi karena faktanya bahwa P3 adalah partai di parlemen yang pertama kali menyatakan usungan secara resmi kepada Pak Ganjar Pranowo.
Jadi melalui keputusan mekanisme partai.
Yang berikutnya terkait dengan peningkatan kursi parlemen termasuk lolos parliamentary threshold.
Itu sudah menjadi kesadaran bersama.
Termasuk ketika Pak Sandi ketika bergabung dengan P3 tentu memahami hal itu.
Bahwa hari ini P3 sedang berjuang keras meningkatkan perolehan suaranya di 2024.
Berarti poin kedua akan lebih menjadi prioritas begitu tugas seorang Sandiaga Uno dalam P3 begitu, Mas Awi?
Duanya bisa jalan bersama-sama.
Tetapi sebagai partai politik tentu yang dilihat adalah perolehan kursi di parlemen.
Kalaupun kemudian beliau diusulkan menjadi calon wakil presiden.
Dan menjadi dan dipilih, ya alhamdulillah.
Apa yang dikatakan dalam teori politik yang namanya kotel efek itu bisa terbukti.
Dan P3 bisa terkerek insya Allah kalau cawapresnya dari P3.
Oke, baik. Mas Awi, informasi yang kami terima.
Pak Jokowi pernah menyodorkan.
Nama Erick Thohir dan juga Sandiaga Uno ke Megawati.
Namun ternyata responnya tidak terlalu bagus begitu.
Apakah kemudian P3 yakin ketika sudah ber-KTA P3, sudah menjadi kader P3,
Ini akan lebih mulus nanti diterima oleh PDIP dan juga Ganjar?
Saya nggak tahu informasi yang Bram sebutkan tadi ya.
Sebagai bumbu-bumbu politik, bumbu-bumbu media, ya silahkan saja.
Tetapi kita tidak terkait dengan itu.
Karena PDI juga menghormati P3 sebagai partai politik.
Memiliki hak yang sama untuk mengajukan pasangan dari Pak Ganjar.
Karena itulah yang disepakati dalam kerjasama politik antara PDI dengan P3.
Dipersilahkan P3 mengajukan calon wakil presidennya.
Karena memang dalam komunikasi politik kita.
Kerjasama itu kan saling melengkapi satu sama lain.
Tentu akan dinilai figur mana yang layak dan cocok untuk menopang kemenangan Pak Ganjar.
Syukur bisa menang satu putaran.
Mas Awi, berarti artinya P3 hari ini yakin ya?
Dengan kemudian kriteria seorang Sandiaga Uno mampu diterima dan mampu menutupi apa yang kurang dari Ganjar begitu ya?
Ya, setidaknya Pak Sandiaga Uno itu memiliki dua hal yang sangat dibutuhkan.
Pertama, dari kalangan Islam, santri, beliau termasuk tokoh muda Islam.
Yang kedua dari luar Jawa.
Keterwakilan dari sisi geografis itu penting dan juga keterwakilan dari demografi juga penting.
Tentu selain itu yang tidak kalah penting adalah calon wakil presiden itu bisa menggerakkan mesin partai pendukungnya.
Dan juga mesin relawan untuk memenangkan kontestasi.
Dalam hal ini misalkan menggerakkan mesin partai, menggerakkan relawan itu kan tidak mudah juga.
Oke, berarti hingga saat ini masih kemudian yakin begitu ya.
Ini menjadi kriteria yang cocok dan dibutuhkan.
Nah, ini kemudian saya ingin masuk pada apa yang kemudian disebutkan Ade Armando beberapa hari terakhir adalah soal adanya kontrak politik.
Yang mengatakan salah satu poinnya adalah penentuan cawapres dari Ganjar akan ditentukan oleh PDIP dan juga ketua umumnya.
Apakah kemudian hal tersebut masih meyakinkan begitu bagi P3 bahwa nama Sandi yang akan kemudian diterima?
Ya, Pak Ade Armando sebagai seorang akademisi yang hari ini.
Mencoba menjadi politisi, tentunya paham dengan yang namanya konstitusi negara kita bahwa penentuan kabinet itu merupakan hak prerogatif dari presiden.
Iya, cawapres juga. Dan yang disebutkan juga kabinet dan seterusnya.
Gitu. Nah, yang disebut Ade Armando itu kalau nggak salah juga kabinet-kabinet.
Dan saya kira itu sesuatu yang apa ya, saya ragu terhadap informasi itu.
Dan dalam berbagai kesempatan kami bertemu.
Dengan PDI, PDI itu silakan membuka diri kepada partai-partai yang terlibat kerjasama politik untuk mengajukan, apalagi P3 merupakan partai parlemen yang pertama kali menyatakan dukungan.
Dan itu tentu menjadi catatan sejarah yang tidak bisa diabaikan begitu saja.
Dan teman teman PDI memahami itu.
Kita kan kerjasama dengan PDIP bukan sekali ini saja, tetapi sudah memiliki kesejarahan yang cukup panjang, baik di tingkat nasional maupun di daerah.
Oke, berarti penentuannya memang akan ditentukan.
Oleh PDIP dan ketua umumnya begitu?
Tidak akan melibatkan P3 nanti?
Meski sudah atau pertama kemudian yang ikut mendukung Ganjar.
Ya, berdasarkan komunikasi terakhir ya akan dibahas bersama, dimusyawarahkan.
Bahasa musyawarah kan musyawarah antara PDI dengan partai yang lainnya.
Kan nggak mungkin kalau musyawarah itu sendiri.
Namanya musyawarah minimal ada dua belah pihak.
Itu yang kami dapatkan dalam pertemuan pertemuan dengan teman teman PDIP.
Baik di kantor PDIP.
Maupun di kantor.
P3, termasuk juga ketika kita berbincang-bincang dalam peresmian kantor relawan di Jalan Diponegoro Kecupak.
Oke, Mas Awi, kemudian hari ini kita tahu kemarin PAN sudah bertemu meski belum ada deklarasi bersama begitu dengan PDIP.
Menyodorkan nama Erick, bahkan Perindo ini menyodorkan nama juga misalkan seperti Tuan Guru Bajang.
Nah, dari nama-nama ini kriterianya kan hampir-hampir mirip dengan apa yang kita bahas di awal tadi.
Apakah kemudian masih yakin ini peluangnya akan lebih besar?
Nama Sandiaga Uno dibandingkan paling tidak Erick Thohir misalkan?
Selain soal yang saya sampaikan tadi, keterwakilannya juga harus diukur.
Dalam hal ini misalkan kalau P3 kan mewakili kelompok Islam tradisional.
Dalam hal ini mayoritas keluarga besar Nahdlatul Ulama ada di P3.
Di P3 komponen Nahdlatul Ulama itu mayoritas di internal P3.
Dan itu menjadi poin.
Penting saya kira yang tidak dimiliki oleh yang lain.
Tapi sekali lagi kita serahkan pada dinamika politik, negosiasi politik selama kurang lebih 3 bulan ke depan.
Toh penetapan calon presiden dan calon wakil presiden itu baru akan diputuskan pada sekitar
Didaftarkan ke KPU kan berdasarkan jadwal itu kan bulan November, masih cukup lama.
Dan masih kita punya cukup waktu untuk menentukan itu.
Oke, berarti masih akan cukup panjang.
Tidak kemudian lebih khawatir.
Lagi ini calonnya tidak akan atau kemudian tersalip calon lain.
Artinya masih banyak waktu, peluang makin atau penumpang gerbong ini akan lebih banyak lagi nanti ke depannya.
Semakin banyak waktu itu semakin banyak mensosialisasikan diri.
Semakin meningkatkan popularitas dan itu menjadi bagian tak terpisahkan dari penilaian-penilaian terhadap calon wakil presiden yang akan mendampingi Pak Ganjar.
Nah, seperti kami katakan tadi bahwa dalam pakem konfigurasi kepemimpinan.
Antara konfigurasi nasionalis dengan Islam.
Khususnya Islam tradisional itu selalu ada, apalagi ini periode pertama.
Misalkan pada 2004 kita lihat Pak SBY menggandeng Pak JK.
Di 2014 Pak Jokowi menggandeng Pak JK yang kalangan NU Islam luar Jawa.
Maka feeling kami dan saran kami di pemilu 2024 nanti Pak Ganjar.
Representasi nasionalis menggandeng tokoh yang Islam dan.
Dari luar Jawa, sehingga itu saling melengkapi satu sama lain dan kemenangan bisa mudah dicapai.
Tentunya mesin politik partai lebih mudah untuk bekerja.
Oke, masih keyakinan itu masih besar begitu ya, meski waktu yang cukup panjang.
Kalau tidak salah kemudian PDIP sempat mengatakan akan masih menimbang dan juga memutuskan di September nanti bahkan.
Ya, partai politik kan harus punya keyakinan untuk menang.
Karena partai politik.
Sejarahnya niatnya dibikin untuk ikut pemilu dan mencapai kekuasaan atau mencapai kemenangan bisa merebut kekuasaan.
Tidak ada ceritanya partai politik didirikan untuk oposisi, tidak ada.
Menjadi oposisi itu karena kalah dalam pemilu.
Nah, karena kita sudah komitmen seperti itu, maka harus yakin, harus optimis gitu.
Oke, pun misalkan tidak diterima nama Sandiaga Uno sebagai cawapres Ganjar akan tetap bersama PDIP begitu ya?
Keputusan mengusung Pak Ganjar itu merupakan keputusan Rapimnas.
Untuk beralih dukungan dari Pak Ganjar itu tidak mudah.
Harus melakukan rapimnas lagi untuk membatalkan hasil rapimnas sebelumnya.
Jadi masih selama hasil Rapimnas itu belum dicabut, maka dukungan pengusungan kepada Pak Ganjar itu masih berlaku.
Bulannya belum ditentukan, Mas, hingga saat ini?
Kapan akan diumumkan kemudian?
Kalau kami memprediksi.
kalau kami memprediksi pasangan ganjar itu masih berlaku
Capres ini baik Pak Ganjar, Pak Prabowo ataupun Pak Anies itu kemungkinan di last minute.
Karena ini terkait juga dengan strategi politik.
Biasanya yang kemarin-kemarin itu diumumkan di akhir-akhir.
Karena melihat siapa kira-kira yang akan diusung, yang akan digandeng, siapa yang akan digandeng.
Kemudian peluangnya seperti apa.
Kalau diumumkan jauh-jauh hari, itu kan lebih mudah dicari sisi kelemahannya.
Calon wakil presiden ini baru definitif ketika menjelang pendaftaran ke pemilu.
Bahkan bisa seminggu atau kalau 2019 kemarin sehari sebelum mendaftar ke pemilu gitu, ke KPU gitu. Baik, 2019.
Saja yang ada incumbent H-1 begitu ya, apalagi sekarang yang kemudian semuanya calon yang baru.
Baik, kami akan tentu menunggu Mas Awi kapan kemudian pengumuman cawapres dan siapa yang akan dipilih.
Terima kasih atas waktu Anda, Mas Awi Ahmad Baidowi, Ketua DPP P3 telah bergabung bersama kami.
Sehat selalu, Mas Awi.